Sakit, Bu. Badannya panas sekali. Kita bawa ke dokter ya, Bu. Ayo masuk. Itu kamu nggak usah pikirin.
Yang harus kamu pikirin sekarang adalah bagaimana caranya kamu mencari uang 8 juta rupiah.
Karena ibu harus membayar hutang sama Mami Sonya.
Ke mana Sari harus mencarinya?
Kamu tinggal dandan cantik terus ke rumah Mami Sonya.
Bilang disuruh sama ibu.
Untuk apa baju ini?
Ya untuk naikin harga kamu dong.
Tapi jadi penghibur.
Sari nggak mau.
Apa bedanya Sari dengan pelacur?
Bedanya adalah kalau kamu nggak mau, maka adik kamu akan mati.
Karena saya tidak akan bawa dia ke dokter kalau kamu nggak mau, walaupun kamu punya uang.
aku begitu dipercaya tukang

Kamu ke rumahnya Anis.
Terus tagih utang yang
Juta sama saya.
Kalau dia alasan atau tidak mau bayar utang.
Sita semua barang-barangnya.
Kak, kakak mau ke mana?
Cari uang untuk biaya kamu berobat ke dokter.
Ingat ya, nyawa adik kamu ada di tangan kamu.
Ya sudah sana, cepat.
Ngapain di situ? Masuk.
Itu kan Sari.
Ngapain dia ke tempat itu?
Tempat itu kan?
Waduh, gua harus samperin nih.
Kamu ngapain ke tempat ini? Tempat ini.
Bantu aku, kamu bisa kan?
Kalau gua bisa, kenapa enggak sih, Sar?
Sekarang ini aku butuh banyak uang, Dok.
Adikku Rani sekarang sedang sakit keras.
Dia disandra ibu di rumah.
Sekarang ibu tiriku butuh banyak uang untuk membayar hutang-hutangnya.
Gak mungkin lah, Sa.
Lu bisa dapetin uang sebanyak itu hari ini.
Asal aku mau datang ke tempat itu dan ketemu dengan tante.
Germo kelas kakap itu kan?
Tapi aku udah gak tahu harus gimana lagi, Ndok.
Dan bawa dia ke dokter.
Lalu lu adukan masalah ini ke bokap lu.
Tugas kamu itu ke tempatnya Mami Sonya.
Ngapain kamu di sini?
Apa-apaan sih kamu ini?
Main tarik-tarik anak orang kayak gini.
Kamu tuh siapa? Gak usah ikut campur deh.
Kakak dari bapak anak ini.
Saya lebih berhak.
Tega amat sih manusia itu.
Kamu buat gadis kecil ini istimewa dan secantik mungkin.
Om Boyke akan datang ke sini dengan teman bisnisnya, Hans.
Cepat selamatkan anakmu.
Mbak jadi khawatir.
Kalau bukan kamu yang selamatin dia, siapa lagi?
Iya, saya tahu, Mbak.
Tapi Sari berada di mana saya itu nggak tahu.
Saya tahu, Om.
Sari berada di mana?
Mari Om saya antar.
Lu kalau tahu kenapa nggak bilang dari tadi?
Kesian tuh anak itu Kiman.
Anak saya.
Ya udah, ayo tunggu apa lagi?
Misi Bude ya.
Lu mencari siapa?
Sari. Nyari anak.
Sini, di kantor polisi.
Kantor polisi ya?
Memangnya kantor polisi sebelah mana ya? Oh, sebelah sana.
Yeah.
Hei, berhenti lo! Ya!
Ya.
Ada apa sih, Mam?
Udah deh, tenang aja.
Sari itu anak baik, nggak mungkin dia ngelawan.
Bukan soal anak kamu, tapi suami kamu.
Hah? Aku akan sayat-sayat wajah anakmu ini.
Kalau kau tidak mau berhenti.
Lepaskan anak saya! Lepaskan!

Tempat.
Tempat ini sudah saya kepung.